Mantan petarung Mixed Martial Arts atau MMA asal Indonesia,
Fransino Tirta kembali bertarung setelah sebelumnya vakum dari pertandingan MMA pada 2014 silam.
Petarung MMA yang memegang rekor tidak terkalahkan ini akan mewakili Indonesia.
Untuk cabang olahraga Jiu-Jitsu pada Asian Games mendatang di kategori berat 69 kg.
Jiu-jitsu buat saya adalah way of life ya.
Karena emang dasarnya saya memang menyukai olahraga ini.
Jiu-jitsu buat saya adalah gaya hidup.
Di mana saya bisa mengekspresikan teknik saya.
Saya bisa mengekspresikan teknik saya dan perasaan saya di matras bersama dengan teman-teman.
Jiu-Jitsu menjadi salah satu cabang olahraga teranyar yang dipertandingkan pada ajang multi-event Asian Games.
Pada Asian Games ke-18 ini,
Tim nasional Jiu-Jitsu Indonesia mengutus 6 atlet pria dan 2 atlet wanita yang akan bertanding.
di jiu jitsu indonesia
Kategori berat yang berbeda.
Salah satu atlet yang nantinya akan menjadi perwakilan timnas Jiu-Jitsu di berat 69 kg.
Adalah mantan petarung MMA yang memegang rekor tak terkalahkan.
Pria yang akrab disapa Sino ini sebelumnya sempat vakum bertanding dari ajang olahraga MMA.
Sejak kemenangan terakhirnya pada Juni 2014 melawan petarung asal Mesir,
4 tahun berselang.
Hadirnya pertandingan jiu-jitsu untuk pertama kalinya di Asian Games.
Membuatnya termotivasi bertarung kembali untuk menyumbangkan medali bagi Indonesia. Ini menjadi
Impian saya untuk bisa mewakili negara saya Indonesia. Baru kali ini Jiu-Jitsu.
Dipertandingkan di Asian Games. Ini menjadi kesempatan saya, prestasi yang belum pernah saya raih adalah mewakili negara saya untuk bertanding di Asian Games. Jadi ini yang bikin saya tertarik, karena saya ingin bertarung di ajang Asian Games dan mendapatkan medali untuk Indonesia. Pada Agustus 2015, Fransino sempat menahan imbang juara dunia Brazilian Jiu-Jitsu asal Brazil, Herbert Burns, dalam pertandingan kategori Nogi Submission Grappling.
Gi sendiri adalah sebutan bagi baju tradisional yang umumnya dikenakan saat latihan maupun bertanding oleh para praktisi jiu-jitsu.
Sementara nogi berarti pertarungan tanpa menggunakan baju gi.
Nantinya pada Asian Games mendatang, pertarungan yang akan dihadapi oleh timnas Jiu-Jitsu ialah adu skill menggunakan gi.
Menurut pemegang sabuk hitam Brazilian Jiu-Jitsu ini, terdapat perbedaan teknik yang cukup signifikan di antara keduanya.
Paling beda menurut saya adalah gripnya ya, atau pegangan-pegangan.
Pada saat di nogi, pegangan adalah seperti ini. Kita memegang tangan lawan.
Pada saat gi, lawan bisa melakukan ini, memegang baju kita, kerah kita.
Ini yang saya harus terbiasa bahwa.
Ada grip-grip yang tidak biasa saya lakukan.
Yang tadinya begini, sekarang saya harus melakukan ini.
Melakukan ini dan ini.
Semua baju ini boleh ditarik.
Bahkan sabuk lu udah ditarik.
Itulah yang transisi saya coba biasakan.
Pemegang rekor MMA 16 kali menang, satu seri dan belum terkalahkan ini mengaku Bahrain dan Mongolia akan menjadi kompetitor yang harus diwaspadai pada Asian Games mendatang.
Ia menambahkan bahwa timnas Jiu-Jitsu Indonesia.
Sudah menyiapkan atlet-atletnya dengan sesi latihan di Jepang dan tryout di kejuaraan-kejuaraan jiu-jitsu bertaraf internasional.
Yang saya dapatkan adalah pertama adalah pelatihan yang di level internasional.
Di mana di situ kita berlatih bersama para sabuk hitam-sabuk hitam di Jepang.
Di mana Jepang juga adalah mempunyai kekuatan jiu-jitsu yang sangat baik.
Dan kita juga mendapatkan kesempatan bertanding di level internasional.
Bertemu dengan juara-juara dunia.
Kita mendapatkan pressure itu dan itu menjadi pemanasan buat kita di Asian Games.
Ini.
Cabang olahraga Jiu-Jitsu rencananya akan dipertandingkan di Jakarta pada 24 hingga 26 Agustus mendatang.
Muhammad Rizata, Tangerang, Banten.